Saudara, menjelang arus mudik Lebaran, PT KAI Daop 2 Bandung, Jawa Barat mengecek dan juga memperbaiki rel sepanjang jalur mudik.
PT KAI memastikan keamanan bagi para penumpang yang hendak pulang kampung menggunakan jasa angkutan kereta api.
Perbaikan rel kereta api oleh petugas PT KAI ini sebagai persiapan untuk menyambut perjalanan mudik Lebaran 2020.
Perbaikan tidak hanya bersifat manual, tapi juga secara otomatis dengan menggunakan loko khusus pada lintasan dan pengecekan bantalan rel sepanjang 249 km.
Puluhan petugas juga disiagakan di beberapa titik rawan bencana pada lintasan rel kereta api.
Berbagai upaya antara lain pencegahan bencana banjir dengan melakukan normalisasi saluran dari tumpukan sampah dan sedimen.
Prasarana di Stasiun Ciamis.
Perbaikan prasarana meliputi perbaikan angkatan, perbaikan lebar jalur, pemadatan jalur.
Seluruh prasarana di wilayah Daop 2 Bandung harus siap dilewati sesuai dengan puncak kecepatan, sesuai perjalanan grafik perjalanan kereta api.
Selain itu, PT KAI Daop 2 Bandung menempatkan
Alat material untuk siaga arus.
Salah satunya di Stasiun Ciamis, di mana alat material siaga ini untuk mengantisipasi jika terjadi bencana longsor.